LRT Bali ditargetkan membentang 20 km di bawah tanah dan di atas tanah dari Bandara I Gusti Ngurah Rai sampai ke wilayah Cemagi, Badung.
Dan menurut saya yang kita tonton semalam seperti 180 derajat berbalik gitu kan.
Iya, tapi kalau Imlek itu harus sudah nikah dulu ya baru.
Tapi kemarin pas scrimmage PJ lawan Hang Tuah tipis loh, Bo.
Iya, masyarakat lebih paham saat ini dengan COVID.
Gue yakin juga gue si Derek bakal main banyak. Cuma ini.
Sejauh ini ya, setiap Ryota rewel itu aku paling cuman diemin dia dulu.
Masih nyari temen anjing. Bangke satu itu anjing.
Apalagi Bali dikenal dengan keindahan alamnya.
Biar dia lolos ke NBA final gitu kan.
Beda dengan ayam muda, ayam muda tuh anyir.
Yang baru dikupas, baru dari Indo.
Cuma beda 2 poin tuh.
Pokoknya nyampenya, iya, nyampenya siapa duluan sih di sana gitu ya. Dengan tempat finish yang sama. Oke, kita.
Karena saya dapat izin, nah itu kan berarti niatnya juga ada. Berarti kembali ke niat, ke niatnya Mbak.
Bahkan ada erupsi yang lebih besar dibandingkan tadi pada saat pagi ya Pak, dini hari.
Kayak kurang berhasil aja OKC gitu.
Saya bacakan dulu untuk sahabat Kertadata biar nggak biar lebih paham ya. Oke, ya benar.
Berarti waktu itu sempet timnas bareng Rivaldo juga bukan sih?
Satria Muda gitu. Ya, di ya. Berarti lu sebelum masuk Indonesia Patriots kemarin BPJ udah nawarin lu atau gimana?
Ya, oh, peran PKK, bagus.
Ya itu seru sih maksud gue.
Gue udah emang dari dulu bukan fansnya Ben Simmons ya.
Lu kan pernah trial sama SM juga ya kalau nggak salah.
Yang badan lu harus kering gitu.
Mungkin bisa ganti.
Karena di debat sebelumnya Cak Imin dinilai paling bawah, Gibran paling atas, namun sekarang berbalik.
Terus ketemu Kevin Durant nih.
Tentunya didekap-dekap sampai nunggu taksi datang.
Eh, dia keunggulannya tuh bukan tingginya kalau menurut gue.
Ya bukan nggak mungkin tentu. Nah, terus si Westbrook tuh sebenarnya bukan gak cocok sama main sama siapa aja, cuma dia tuh tipe tipe mainnya tuh kayak ball dominant loh, ngerti nggak?
Jadi langsung di trade gitu mungkin.
Dia tuh manajemennya bukan pemain.
Taman Wisata Alam Batu Mentas dan Tarsius Sanctuary.
Harusnya yang datang tetap Bolsonaro gitu. Bolsonaro,
Soalnya tim-tim supporting systemnya kayak si Kelly Oubre gitu mentalnya kayaknya masih mental-mental G League sih anjing menurut gue.
Jadi ngambil apa tuh di UPH Surabaya tuh?
Kedua tersangka mengaku nekat menculik korban setelah melihat iklan di media sosial.